Dan inilah CNN Indonesia Today Selasa 10 Juli 2018 selengkapnya.
Sudah hampir satu pekan warga lereng Gunung Agung tinggal di pengungsian.
Dan selama itu pula masih ada pengungsi yang tinggal di pengungsian dengan kondisi tanpa lampu penerangan di malam hari.
Suasana berbeda dirasakan sejumlah pengungsi di posko pengungsian UPT Rendang, Karangasem, Bali.
Saat malam tiba, sebagian dari mereka mengaku tidak bisa beraktivitas dengan leluasa.
Karena bangunan tua tempat mereka tinggal tidak dialiri listrik.
Sekitar 184 pengungsi di tempat ini tinggal tanpa lampu penerangan.
Empat kepala keluarga yang tinggal di pengungsian ini beraktivitas dengan menggunakan lampu senter.
Mereka berharap agar tempat ini segera dialiri listrik sehingga mereka bisa memasang lampu dan anak-anak bisa belajar pada malam hari.
Selama 5 hari.
Lampu apa enggak, Pak? Belum. Belum ada. Baru.

Ya, pakai senter. Nggak bisa karena gelap, Pak. Karena belum ada listrik di sini, belum disambungkan. Ini udah berapa lama nggak ada listrik? Udah 5 hari. 5 hari. Ya. Ibu tinggal udah 5 hari.
Data pengungsi Gunung Agung per hari Minggu 8 Juli 2018 pada pukul 6 sore.
Ada lebih dari 4.400 jiwa pengungsi.
Mereka tersebar di 54 titik pengungsian di Karangasem dan Gianyar.
Nandang Resade Astika, Karangasem, Bali.